Pemerintah berencana menghapus kredit macet UMKM di himpunan bank milik negara atau bank-bank plat merah.
Bank Rakyat Indonesia pun menyambut baik dan mendukung kebijakan hapus tagih kredit UMKM dalam rangka memperluas akses pembiayaan.
Pustagi Kredit UMKM. Hal ini dilakukan untuk memperluas akses pembiayaan dalam rangka percepatan inklusi keuangan.
Berbeda dengan hapus buku yang tidak menghilangkan kewajiban debitur dari membayar pinjaman.
Kebijakan hapus tagih menghapus kewajiban debitur atas kredit yang sudah dihapus buku dan tidak ditagih kembali.
Kebijakan hapus tagih dilakukan perbankan dengan kondisi dan persyaratan tertentu.
Misalnya bagi nasabah yang terkena.
Bencana alam dan dinyatakan sebagai bencana alam nasional oleh pemerintah serta telah diputus dalam rapat umum pemegang saham.
Terhadap kebijakan hapus tagih sebagaimana tertuang pada UU Nomor 4 Tahun 2023 tentang pengembangan dan penguatan sektor keuangan.
Saat ini implementasinya diperlukan peraturan pelaksanaan.
Yang antara lain untuk menentukan kriteria nasabah yang bisa hapus tagih.
Yang saat ini sedang dirumuskan oleh tim perumus kebijakan pemerintah.
Bagi BRI, kebijakan hapus tagih ini tidak akan berdampak signifikan terhadap kinerja keuangan perseroan karena kerugiannya telah diabsorb ketika BRI melakukan penghapus bukuan.
Hingga akhir Maret 2023, penyaluran kredit perbankan ke sektor UMKM mencapai sebesar Rp1.303,6 triliun.